Bagaimana aku bisa melawannya, Ayah?
Kamandanu membawa teman-temannya.
Andai saja dia satu lawan satu.
Aku tidak akan kalah seperti ini, Ayah.
Dia juga menjelek-jelekan nama ayah.
Membuat nama ayah tidak baik.
Anak itu harus diajar adab.
Ayah, izinkan aku untuk membawa pasukan ayah.
Untuk membasmi kutu busuk itu, Ayah.
Tidak banyak, Ayah.
Aku hanya minta 3 atau 4 prajurit.
Untuk Kamandanu bertekuk lutut di hadapan aku, Ayah.
Empu Hanggareksa.
Kamu pikir aku takut?
Kakang, tidak usah dikejar.
Wah, pasti Kak Rati ada sesuatu nih.
Kalian tidak apa-apa.
sekarang aku harus pergi
Paman Hanggareksa pasti akan memarahimu lagi.
Jangan khawatir, Ratih.
Romo tidak akan marah.
Kalau sudah mendengar alasan kenapa aku berkelahi.
Romo mana pernah mau mendengar alasanku.
Biar nanti aku saja yang jelaskan pada paman.
Tidak usah, Ratih.
Yang terpenting kamu selamat.
Kenapa Dandi bisa mengganggumu?
Dangdi memaksa Karati menjadi kekasihnya, Kakang.
Bener kan, Kak Rati?
Jangan bicara apa-apa.
Dangdi memaksa Kak Ratih menjadi kekasihnya.
Tapi Kak Rati bilang Kak Rati sudah punya kekasih.
Itu sebabnya Dangdi marah, Kak.
Ini bukan urusan anak kecil.
Jangan hiraukan dia, Kakang.
Dia belum tahu apa-apa.
Jadi, Ratih sudah punya kekasih?
Siapakah orang yang beruntung menjadi kekasihnya itu?
Ratih, cepatlah pulang.
Kenapa Kakak?
Kamandanu tidak.
Membahas kekasih.
Yang aku maksud adalah dirinya.
Atau jangan-jangan Kakang Kamandanu
Tidak memiliki perasaan.
Padaku. Ratih, kenapa diam saja? Cepatlah pulang.
Ratih. Atau mau aku antar?
Biar kami pulang sendiri saja.
Aku tidak mau merepotkan.
Dia tidak mau aku antar.
Mungkin takut kekasihnya tahu.
Dan akan menjadi masalah.
Ya sudah, Ratih.
Jaga Mbak Yumu.
Sebenarnya kamu mencintaiku atau tidak?
Sampai kapan aku menunggu kamu?
Tapi kalau tidak,
Satu-satunya orang yang aku cintai.
Siapakah sebenarnya kekasih hatimu?
Apa kamu tahu?
Selama ini aku begitu mencintaimu.
Apa yang terjadi denganmu, nak?
Siapa yang melakukan semua ini?
Kalau bukan Kamandanu?
Kenapa kau tidak melawannya?
Bagaimana aku bisa melawannya, Ayah?
Kamandanu membawa teman-temannya.
andai saja dia menangkan aku
Satu lawan satu.
Aku tidak akan kalah seperti ini, Ayah.
Dia juga menjelek-jelekan nama ayah.
Membuat nama ayah tidak baik.
Anak itu harus diajar adab.
Izinkan aku untuk membawa pasukan ayah.
Untuk membasmi kutu busuk itu, Ayah.
Tidak banyak, Ayah.
Aku hanya minta 3 atau 4 prajurit.
Untuk Kamandanu bertekuk lutut.
Di hadapan aku, Ayah.
Apa?
apakah kau lupa
tidak ada apa apa
Adalah empu kepercayaan dari Gusti Prabu Kertanegara.
tidak ada apa apa
Dia empu yang memiliki pengaruh yang tidak bisa dianggap sepele.
Jangan cari masalah dengan Ampu Anggareksa.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Kamandanu harus diberi pelajaran.
Carilah pendekar bayaran.
Tanpa mengotori tanganmu.
Kita.
Bayu yang ini harganya berapa?
Saya mau yang ini.
Ada yang bisa Kakang bantu?
Aku tidak perlu bantuanmu.
Jangan kurang ajar.
Kamu cantik sekali.
Ibu begitu lembut.
Kakang Kamandanu.
Kamandanu.
Jangan campur urusan kami.
Kamu saja yang pergi.
Kamu tidak apa-apa?
Aku baik-baik saja, Kang.
Terima kasih karena Kakang lagi-lagi telah menolongku.
Maaf, aku terburu-buru.
Aku harus menjadi gadis beruntung.
Yang dapat memilikimu.